Arus balik di Palimanan Cirebon Senin pagi di jalan tol maupun jalan arteri terpantau ramai lancar.
Sementara itu kondisi arus lalu lintas pada hari pertama kerja di Kota Cirebon mengalami peningkatan jumlah kendaraan.
Tidak terlihat antrian panjang di gerbang tol Palimanan.
Kepadatan kendaraan di ruas jalan tol Palimanan Kanci Senin pagi terpantau ramai lancar.
Kendaraan dapat melaju dengan kecepatan maksimum 80 km per jam di jalan bebas hambatan tersebut.
Sementara itu arus lalu lintas di Jalan Palimanan Raya juga terpantau ramai lancar.
Arus balik didominasi oleh kendaraan roda 2 yang menuju ke Bandung dan Jakarta.
Kepadatan arus lalu lintas terlihat di perempatan kawasan Batik Trusmi.
Sementara itu, suasana arus lalu lintas di kota Cirebon sudah mulai semakin ramai.
Akibat banyak warga yang sudah mulai kembali bekerja.